Presiden Joko Widodo memutuskan untuk membuka kembali pembatasan dengan Papua Nugini.
Perbatasan kedua negara sempat ditutup karena pandemi COVID-19.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi dalam konferensi pers di YouTube Sekretariat Presiden.
Usai menerima Perdana Menteri Papua Nugini James Marape di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Kamis.
Jokowi mengatakan Indonesia dan Papua Nugini sepakat meningkatkan berbagai kerjasama ekonomi.
Melalui penguatan kemitraan.
Peningkatan perdagangan Indonesia Papua Nugini naik 87% pada 2021 dibandingkan dengan 2020.
Di mana kenaikan ini lebih tinggi dibandingkan dengan nilai perdagangan sebelum pandemi.
Presiden berharap ke depannya nilai perdagangan yang dihasilkan dapat melonjak signifikan.
Saya menghargai konsistensi sikap PNG dan Perdana Menteri Marape dalam menghormati kedaulatan.
Dan integritas wilayah Indonesia.
Kami menyambut baik peningkatan perdagangan kedua negara di tahun 2021 yang naik sebesar 87% dibandingkan tahun sebelumnya.
Atau lebih tinggi dari nilai perdagangan sebelum pandemi.
Hal ini memberikan harapan dan optimisme terhadap pemulihan ekonomi pasca pandemi.
Dan saya percaya masih banyak peluang yang dapat ditingkatkan.
untuk peningkatan perdagangan indonesia papua new guinea
Juga siap membuka kembali perbatasan dengan Papua Nugini.
Untuk memulihkan perdagangan lintas batas dan denyut ekonomi masyarakat yang tinggal di daerah perbatasan.
Sementara saat bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Bogor,
Perdana Menteri Papua Nugini James Marape menyampaikan terima kasihnya.
Atas sambutan hangat selama berkunjung di Indonesia.
James Marape menilai hubungan negaranya dengan Indonesia tak hanya sekedar hubungan diplomatik.
Tapi lebih seperti saudara.
Menurut James, kedekatan negaranya dan Indonesia sudah berlangsung sejak lama.
Sejak menjalin relasi diplomatik pada 19.